Aksi terpuji sejumlah warga Dusun Baban, Desa Mulyorejo, Kecamatan Silo, Kabupaten Jember.
Terekam kamera dan menjadi viral di media sosial.
Dalam video tampak warga bahu-membahu menandu seorang perempuan bernama Rosidatul.
Yang hendak melahirkan menyusuri sungai yang airnya telah surut.
Demi sampai ke puskesmas pada Selasa 21 September lalu.
Cara ini dipilih warga lantaran Rosidatul harus cepat mendapat tindakan medis untuk proses persalinan.
Sedangkan jalan utama desa tidak dapat dilintasi karena sedang diperbaiki.
Usai menaklukkan jalanan terjal, warga selanjutnya memindahkan Rosidatul ke dalam mobil yang telah disiapkan.
Dan membawanya ke puskesmas terdekat.
Video yang direkam warga ini pun menjadi viral di media sosial.
Karena kondisi jalan alternatif yang pertama kurang yakin untuk dilewati bisa aman, sehingga memilih pasien tersebut dikeluarkan dari mobil pengantar.
Dan ditandu menyeberangi sungai.
13 jembatan yang dibongkar yang kondisi sungainya sebetulnya tidak berair.
Kesigapan warga dalam menolong sesama ini pun berbuah manis.
Rosidatul akhirnya melahirkan dengan selamat dan bayinya dalam kondisi sehat.
Saiful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.